Mereka juga memblokir tol dalam kota Slipi menuju Semanggi dengan membakar ban.
Para supir taksi ini berkumpul di depan gedung DPR MPR Jakarta.
Mereka menggelar aksi mogok massal dan berorasi menuntut pemerintah.
Agar menutup semua layanan transportasi berbasis aplikasi yang dianggap sangat merugikan.
Mereka juga memblokir jalan tol dalam kota, juga membakar ban sebagai bentuk protes kepada pemerintah.
Namun aksi ini tidak berlangsung lama, ada puluhan polisi langsung membubarkan dan mengusir massa dari dalam jalan tol.
Akibat pemblokiran ini arus jalan tol dari arah Slipi menuju Cawang sempat lumpuh dan macet hingga 15 km.
Dan tidak hanya tol dalam kota, ada dua jalur juga di Jalan Gatot Subroto.
Di pinggir tol sempat diblokir para supir taksi dan mengakibatkan kemacetan panjang.
Supir taksi protes karena pendapatan mereka berkurang.
Sejak adanya transportasi berbasis aplikasi.
Para pengunjuk rasa akan mengancam tetap bertahan hingga pemerintah menutup aplikasi transportasi yang mereka anggap ilegal.
Dan sekali lagi saat ini konsentrasi massa berada di wilayah Gatot Subroto.
Kita yang plat kuning, lihat. Lihat, nggak ada ekspres, ini Bluebird pun ada. Coba lihat, Bluebird sama. Di sini kita nggak ada, kan di berita ada ekspres, enggak. Kita semua merasakan. Semua merasakan, termasuk supir bajai, semua merasakan.
Bininya pada cerai.
Nggak pada bawa duit.
Sejak adanya online kita merasakan.
Pendapatan kita berkurang jauh.
Pendapatan kita drastis.
Saya kasih contoh.
Kita narik nih, keluar jam 6, pulang jam 6 lagi.
Itu dapat keuntungan setoran sama bensin.
Udah ketutup setoran.
Sekarang nggak bisa, Pak.
sampai jam dua belas tiga puluh kita larik